Saudara, tawuran dua kelompok remaja terjadi di ruas Jalan Otista Raya, Jatinegara, Jakarta Timur.
Pada Minggu malam. Molotov, molotov, molotov. Lempar ke belakang. Dua kelompok remaja ini saling serang menggunakan
Senjata tajam, petasan hingga bom molotov. Akibatnya arus lalu lintas menjadi tertutup.
Para pengguna jalan memutar arah kendaraannya dan melawan arus untuk menghindari tawuran. Saksi
Mata mengatakan tawuran berawal saat sekelompok remaja yang menggunakan sepeda motor menyerang.
Dan memprovokasi remaja lain yang sedang nongkrong di kawasan Otista.
Lempar-lempar petasan tuh, botol segala macem, ya udah. Akhirnya selang berapa menit ada.
Cuma 5 menitan lah, udah lama ricuh, tapi nggak ada yang ketangkep, nggak ada yang kena. Udah.
Bubar, ada yang sono kabur. Gak lama nyambung di sini di bawah jembatan. Udah nggak lama, udah bubar lagi, hilang.
Polisi belum sempat datang gitu, jadi nggak ada yang ketangkep. Kalau molotov Batu nggak banyak, itu kayak botol-botol api, botol molotov tuh gitu.
Dua kali, petasan, sama celurit, parang segala macam. Celurit, parang. Oh, ada sajamnya juga, Bang? Sajamnya juga ada.